CNN Indonesia Breaking News.
Halo, selamat siang. Anda menyimak CNN Indonesia Breaking News.
Kali ini bersama saya Iqbal Kurniadi.
Tim Densus 88 melakukan penggerebekan terhadap terduga teroris.
Di Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini, kita sudah terhubung dengan
Kombes Pol Yusri Yunus, Humas Polda Jawa Barat.
Halo, selamat siang Pak Yusri.
Selamat siang, Mas Iqbal.
Pak Yusri, bisa dijelaskan bagaimana ini terjadinya penggerebekan ini?
Dan menurut informasi yang saya dapat ada dua terduga teroris yang tewas.
Apakah benar itu, Pak?
pagi tadi telah dianggap pengerebekan oleh tim densus delapan puluh delapan
88 di sekitar daerah Purwakarta ya, Jatiluhur.
Di dua TKP.
Dan betul memang ada empat pelaku, dua.
TKP pertama dua orang tertangkap.
Kemudian di TKP yang kedua.
Di sekitar daerah Jatiluwih juga.
Pada saat akan dilakukan penangkapan oleh tim Densus.
Dia melakukan, si tersangka melakukan perlawanan.
Sehingga terjadi tembak menembak.
Mengakibatkan dua tersangka di TKP yang kedua.
Tertembak dan meninggal dunia di TKP.
Ini yang sementara yang kita ketahui.
Oleh Polda Jawa Barat.
Dibantu membantu tim Densus 88 untuk membackup pengamanan di sana.
Dan sampai dengan saat ini.
Masih dilakukan oleh TKP.
Oleh tim Densus.
Dan pengamanan semua.
Diamankan oleh Polda Jawa Barat ini.
Pak Yusri, beberapa bulan yang lalu.
sekitar bulan februari dua ribu enam belas
2016, saya sempat mendapatkan informasi bahwa
Juga terjadi penggerbekan di daerah Jatiluhur.
Apakah ini termasuk jaringan yang sama, Pak?
Ini yang masih sementara diolah ya.
Oleh tim Densus.
Ini masuk jaringan mana atau jaringan mana.
Ini langsung ditangani oleh tim Densus.
Polda Jabar adalah membantu membackup pengamanan dari.
Olah TKP yang dilakukan oleh tim Densus di sana.
Termasuk tim Tindak Bom yang dari pusat.
Ada memang barang bukti di sana yang memang harus segera diamankan.
Ini yang masih sementara diolah.
TKP pun masih sementara di polis lain.
Dan masyarakat itu diharapkan untuk menghindar dari.
Radius daripada TKP tersebut.
Lalu sisanya terduga teroris yang lain.
Yang sisanya berarti sekitar ada dua orang lagi.
Selanjutnya dibawa ke mana ini, Pak?
Apakah langsung dibawa ke Mabes Polri atau ke mana, Pak?
Langsung dibawa oleh tim Densus 88 ya.
Kurang 86 juga dibawa ke mana.
Karena memang Polda Jabar diminta untuk membantu saja pengamanan.
Olah TKP yang selesai saja, baru selesai.
ponggol dan pengerepekanan ini ya
Penggerebekan dilakukan oleh tim Densus di TKP.
Ini sementara kita amankan TKP tersebut.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Selama pelaksanaan olah TKP di situ.
Kembali lagi Pak, ini terkait dengan Jatiluhur.
Ini sudah berarti sudah dua kali kalau saya menjadi catatan saya.
Apakah memang kawasan tersebut juga sangat identik dengan kasus terorisme begitu, Pak?
Ini yang masih di dalam ya, Mas.
Didalami nanti akan ada rilis resmi.

Mengenai kelompok mana ini.
Apakah ada keterkaitan dengan kelompok Bintara Bekasi atau memang ada kelompok tersendiri.
Dan target-target mana saja yang memang akan siap untuk dilakukan peledakan oleh kelompok yang terakhir ini.
Ini yang masih didalami dulu, nanti akan disampaikan langsung oleh Mabes Polri.
Untuk penggeledahan sementara apa saja yang sudah bisa diamankan oleh pihak kepolisian, Pak?

ada beberapa barang bukti yang sudah langsung dikatakan oleh mbak swovi

ada beberapa barang bukti yang sudah langsung dikatakan oleh mbak swovi

bisa dibawa oleh tim dari densus
seperti apa itu
misalnya sekarang ini itu yang kami tidak ketahui karena langsung dibungkus oleh tim
Karena memang di ring satu adalah tim Densus sendiri yang mengolah, kami dalam hal ini pengamanan di luar saja.
Kemudian ada beberapa barang bukti yang masih ada di dalam yang memang.
Menunggu dari tim Jibom dari Mabes Polri segera turun ke TKP untuk mengolah TKP.
Jangan sampai nanti memang masih ada sisa yang lain barang bukti yang harus segera diamankan.
Yang ditakuti apabila memang ada sisa-sisa bom yang di dalam.
Itu yang sementara ditutup rapat TKP tersebut oleh tim dari Densus. Demikian.
Baik, terima kasih Kombes Pol Yusri Yunus, Humas Polda Jabar.
Nanti kami akan menghubungi Bapak kembali untuk mengetahui informasi terkini.
Terkait dengan penggerbekan yang terjadi di Jatiluhur.
Terima kasih Pak sekali lagi.
Terima kasih, Mas Iqbal.
Tim Densus 88 melakukan penggerebekan terhadap terduga teroris di Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat.
Dan dalam penggerebekan tersebut, dua terduga teroris itu ditembak hingga tewas karena melawan.
Dan menurut Kombes Pol Yusri Yunus, Humas Polda Jawa Barat, terdapat 4 pelaku.
Di mana dua berhasil diamankan sementara dua tewas ditembak karena melawan.
Dan hingga kini tim Densus masih menyelidiki jaringan teroris tersebut.
Dan saat ini proses penggerebekan juga masih berlangsung dan juga dilakukan penggeledahan.
Polda Jabar membantu pengamanan.
Barang bukti sudah dibawa tim Densus yang berada di lokasi kejadian.
Namun belum diketahui secara pasti.
Apa isi dari barang-barang yang diamankan oleh pihak Densus 88 tersebut.
Demikian CNN Indonesia Breaking News untuk saat ini.
Update terus informasi Anda untuk tetap di CNN Indonesia.
Saya Iqbal Kurniadi, sampai jumpa.